Kita ke informasi selanjutnya, mantan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo meminta masyarakat melihat pernyataan Indonesia akan bubar tahun 2030 sebagai peringatan semata.
Gatot yakin negeri ini akan tetap bertahan jika pemerintah bisa keluar dari berbagai krisis, baik di bidang ekonomi, hukum, dan sosial.
Sebelumnya, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyampaikan ancaman Indonesia akan bubar di tahun 2030.
Pidato di depan kader Partai Gerindra yang viral di media sosial itu diambil Prabowo dari sebuah novel berjudul Ghost Fleet. Kita masih upacara, kita masih menyanyikan lagu kebangsaan, kita masih pakai lambang-lambang negara, gambar-gambar pendiri bangsa masih ada di sini. Novel itu adalah tulisan fiksi ilmiah dari dua penulis asal Amerika Serikat. Tetapi di negara lain mereka Bahkan.
novel itu adalah tulisan fiksi ilmiah dari dua penulis asal amerika serikat
Bagaimana kita memandang ini, gitu. Jadi mari kita berpikiran positif bahwa itu adalah merupakan semacam warning untuk kita lebih waspada.
Sesama sebagai anak bangsa saling melihat indikasi-indikasi ke arah itu.
Apa bisa sudah ada, mari kita satukan hati untuk Indonesia untuk memperbaikinya agar itu jangan sampai terjadi.